Itu dia kolor hijaunya.
Hei, berani lo lawan gue?
Ayo sini lo. Aku bantu, Tante.
Adam, aku juga bisa silat.
Bantuin Tante dong.
Kirain mau dibawa ke mall.
Tahu-tahu ke gudang.
Kena gelang meh.
Aduh, kok ditarik ke belakang sih?
Kenapa jadi begini?
Aduh, aduh, gimana dong?
Dia kasihan kalau hidup sendiri tanpa seorang ibu dan papa.
Berarti bangga juga dong.
Berarti kan aku cantik.
Geus berisik lah.
Saya juga kan ditangkap.
Berarti saya juga lebih cantik dari kamu.
Siap.
Wah, ini ada yang salah.
Wah, gesrek nih.
Masa nyulik bukan yang cantik-cantik doang?
Wah, ini siwerin matanya nih.
Kok ada di sini?
Eh, masih cakepan saya ke mana-mana dibandingin kamu.
Saya dulu teh kembang desa, tau nggak?
Semua cowok menggila-gilai saya.
Gak tau aja.
Itu juga namanya kembangnya udah disantet tawon.
Saya teh beneran kembang.
Kembang yang diawetkan.
Ih, enak aja.
Cantikan juga aku.
Ih, aku banget.
Makanya gak heran kalau kolor hijau juga lebih milih saya dibanding kamu.
Iya, demen sama aku dong.
Ini buktinya tadi diiket-iket.
Enggak lah, lebih suka sama saya lah.
Demen sama aku.
Ih, kok jadi berantem sih?
Kayak bangga banget disanter sama kolor hijau.
Tahu nih, gua nih ya kalau disuruh milih gua ogah.
Biar ada hiburan aja, nggak diem-dieman.
Mama tahu.
Cepetan tolong dong bebasin mami ini, aduh.
Anak-anak tolong dong bebasin Tante Ranti nih, aduh.
Ya enggak lah.
Kalau mau ngebebasin tes satu-satu.
Dimulai dari yang paling cantik dan janda senior saya.
Cepetan, cepetan, ayo ini buka, ayo cepetan nih.
Aduh, udah gak kuat nih, darahnya udah gak ngalir.
Nih aku bisa sendiri.
Aduh, Tasya tuh kan.
Ini ori loh, bukan KW.
Itu dia kolor hijaunya.
Aku bantu, Tante.
Aku juga bisa silat.
Ngapain Tante Messi minta tolong sama mereka?
Jangan sembarang ngomong ya.
Hah? Jangan sembarang kamu.
Topeng sama kostum kan?
Aku temukan di kardus rumah ini.
Kenapa sih Om?
Tega banget jadi kolor hijau.
Dan nakutin warga.
Kita bikin jadi aman kampung ini.
Ternyata ini Pak Rete.
Ternyata ini Pak Rete.
Ternyata kalian itu kolor hijaunya.
Kalian itu kan aduh.
Keamanan yang baru saya angkat.
Sebagai mantan napi, kayaknya kita sudah susah.
Untuk diterima di lingkungan desa kita lagi.
Mending kita tinggal di sini aja.
Yakin tempat ini aman?
Yakinlah, mereka kan belum kenal kita.
Kita ini mau kerja apa?
Gua udah selidikin soal hansip.
Mereka itu kagak ada yang becus.
Kerjanya juga kagak ada yang benar.
Mereka juga pada penakut.
Ini peluang buat kita.
Jadi kita mau jadi hansip.
Terus gimana caranya?
Biar orang itu percaya sama kita.

Kita menyamar guru silat aja.
Ya.
Untuk mengikat ibu-ibu.
Dan mendekati anak-anaknya.
Kita ciptakan kejahatan.
Kita lawan sendiri.
Ya enggak? Iya. Kita diangkat deh.
Yang penting sekarang kita siap-siap.
Untuk menyamar kolor ijo dan meneror warga.
Kita menculik cewek-cewek cantik.
Cewek cantik ya.
Oh, modus operandi baru itu rupanya.
Saya nggak nyangka kalian itu kan baru saya angkat menjadi keamanan di kampung kita.
Ternyata kalian pelaku kejahatannya.
Ibarat kata nih Bu Ranti.
Iya, Pak Rete.
Dia ini serigala berbulu mata.
Berbulu domba Pak Rete, yang berbulu mata adanya di salon.
Ih, ari Pak Rete.
Tetap aja Pak RT.
Bagusan trio Dagdikduk toh keamanan di kampung ini ya toh?
Dak dikduk, saya minta maaf.
Saya menyesal memecat kalian bertiga.
Pak RT, kita kan nggak jadi dipecat.
Setahu gua sih Pak RT juga nggak suka sama mereka, Dim.
Enggak juga sih.

Kalian juga bikin pusing juga.
Kadang ngomong suka nggak nyambung itu teh.
Nah.
Nah, ini dia polisi yang baru saya telepon.
Biasa, langsung datangnya terakhir.
Silakan Pak Polisi, langsung diproses saja.
Saya sudah siapkan ini, bertiga ini.
Terima kasih kalian sudah membantu kami untuk menangkap buronan ini.
Sama-sama, Pak Polisi.
Ini sudah jadi tugas kamu.
Saling merangkul, silih asih, asah, asuh.
Susan, bawa kantor polisi.
Lah, polisi kamu.
Kantor polisi.
Iya Pak Rete, udah cepetan lah.
Saya akan coba pikirkan.
Saya akan coba mengabari kalian bertiga sekitar 6 tahun lagi.
Buruan lah. Udah 3:30 nih.
Kalau gitu kalian dak dikduk.
Saya angkat kembali menjadi hansip.
Udah mau.
yang terakhirnya hansi
tunggu kita akan mengakasi ya
Hansip.
Dak dikduk udah berjasa di kampung ini.
Siapa dulu dong, Dak?
Ayo, mulai pulang.
mari ke diva duk
Udah bilang makasih belum sama mereka?
Gak usah bilang makasih, emang harus.
Aduh, sebenarnya males sih, tapi yaudah deh, nggak apa-apa.
Maci Wawa udah nolongin.
Kalau gitu maaf.
Nganu, aku tuh bertiga minta hadiahnya boleh nggak?
Kita kan udah berjasa.
Apaan? Hadiah, hadiah mengambil di mulut singa.
Nggak boleh pakai acara ganja-ganjanan.
Cukup saya aja yang ganjen.
Berani. Timpuk, timpuk, timpuk.
Bunga, bunga, bunga, bunga, bunga, bunga di taman.
Rasanya seneng banget sih.
Aduh, Inces kok rasanya free gitu, bebas.
Kayaknya abis ini Inces mau rebah-rebahan cantik manja di rumah.
Karena kolor hijaunya udah nggak ada.
Aduh, kayaknya kok suara itu lagi.
Di sebelah situ.
Kira-kira nengok nggak ya?
Aduh, jangan nengok kiri.
Jangan, jangan nengok.
Aduh, tapi gue nengok.
Tapi harus ditengok.
Tapi ditegok nggak ya?
Jangan, jangan, jangan. Ah, tuh kan.
Kolor hijau.
Lagian sih centil.
Lubang hidungnya gede pisan.
Pasti saya ngupil pakai jempol kaki.